laura lo kenapa
Glenn?
Tahu. Tapi kalau gue sih, siapa pun yang butuh tolongan, gue pasti bantuin.
Orang miskin dibiarin.
Makasih ya Glenn, lo udah nolongin Laura.
Sialan si Gatot. Lagian ngapain si Opi pakai deket-deket dia?
Ini nggak bisa dibiarin.
Hari ini makanan jauh lebih enak daripada kemarin.
Berarti malam ini aku bakal tidur nyenyak. Soalnya aku makan makanan yang enak-enak.
Tau gak sih, aku kalau lagi makan nggak suka diliatin.
Hanif jangan harap-harap deh, aku gak akan bagi-bagi makanan.
Lagian makanan beginian tuh.
Cuma cocok sama perut aku.
Perutnya Pak Sanip, nggak mungkin nanti muntah-muntah lagi makan ini.
Anyway, sekarang Pak Sandi pergi aja, oke? Bye.
Neng Laura, makannya jangan buru-buru.
Hati-hati, ntar keselek loh.
Mas Hanif sih aku kesel.
Ini semua gara-gara Mas Hanif.
Di rumahnya nih. Cari-cari jauh lagi.
Laura, Laura, keluar lu.

Lu main tarik-tarik aja lu.
Hei, gua kemari mau nyari anak gua, tau nggak?
Si Laura yang cantik jelita kayak gua, tahu?
Oh, Laura nggak ada di sini.
Alah, lu jangan bohong. Pasti diumpetin di dalam.
Hei ngaku, keluarin cepetan.
Nggak ada anak ibu, nggak ada.
Buset deh, lu bohongin gue ya?
Lu jangan macem-macem ya.
Lu udah berani gua.
Ah, si Omas meni teriak-teriak siga.
Gelo. Cepetan pintunya.
Hei, ka dieu mata lu soek.
Hei, Mak Lampir, lu jangan sembarangan kalau ngomong.
Ayo keluarin anak gua.
Si Laura, lu umpetin kan?
Ngaku aja dah.
Euweuh Lora di dieu.
Teu berani dia nginjek rumah aing di dieu.
Sudah tidak bisa diterima lagi di sini.
Hah, nggak diterima, nggak diterima.
Alah, lu jangan sok kagak ngaku dah.
Emang itu modal lu.
Ntar bakal gue laporin ke polisi.
Kalau ketemu ngumpetin anak.
Teu sieun aing mah.
Teu sieun sok.
Sok balik teu sieun.
Tante udah yuk masuk yuk.
Keluarin, lu umpetin di kamar lu ya.
Laura nggak ada di sini.
Sok atuh cari di kolong jembatan.
Pakai enak aja lu, jangan macem-macem lu.
eh enak aja lu
jangan macam macam lu

Pak RT, anak gua keluarin dong.
Bukan anak ibu itu mah.
Anak ibu lu sabar lembek banget tuh.
Apalagi tuh?
Oh, kamu Laura.
Kamu sakit perut ya?
Makanya buka puasa jangan kebanyakan.
Atau jangan-jangan makanannya nggak cocok dengan perut kamu.
Mudah-mudahan Tante Merry belum bangun deh.
Naha bawa makanan?
Mawa selek segala.
Buat bekal Tante.
Mawa selek segala.
Kamu teh rek bawa makanan buat si anaknya itu tuh.
Yang mukanya bibir kabeh.
uh enak aja
Uh.

Bisa.

Lu harus tahu, gue bantu lu karena gue orangnya emang baik, bukan karena gue cinta sama lu.
It's okay, yang penting aku tuh senang banget karena kamu perhatian sama aku.
Silakan, Neng.
Laura, lo kenapa? Glenn, Laura kenapa, Glenn?
Tahu. Tapi kalau gue sih, siapa pun yang butuh tolongan, gue pasti bantuin.
Makasih ya Glenn, lo udah nolongin Laura.
Sialan si Gatot. Lagian ngapain si Opi pakai deket-deket dia?
Ini nggak bisa dibiarin.
Opi, ngapain sih kita ke sini?
Ra, lo kan katanya sakit. Mendingan lo istirahat aja di sini.
Eh, kebetulan gue bawa roti buat lo. Nih.
Lo kalau mau gue batalin puasa, beli makanan lebih enak dong. Mendingan gue puasa aja kok makanan kayak gini.
Iya udah, Ra. Iya ya. Gue akan beliin lo makanan yang enak.
Lo istirahat dulu, gue cari makanan.
Gimana caranya aku dapetin uang buat Laura?
Tante Merry kan hukum aku. Aku nggak dikasih uang jajan.
Lu kenapa sih nggak bisa gitu?
Ada masalah, cerita sama aku.
Ih, aku jangan sok manis deh. Cerita sama gue aja deh, gue pasti bisa bantuin lo.
Enggak, sebenarnya.
Aku lagi butuh uang soalnya aku mau beli makanan.
Kamu nggak puasa?
Ah, itu kan gue paling pengertian. Gue tau lu pasti lagi.
Lagi M ya kan?
Aduh, udah deh nggak usah pada banyak nanya. Mau nolongin nggak?
Eh, lu percaya nggak? Makanan itu pasti buat Laura.
Buat Laura? Kok buat Laura?
Nggak jadi deh.
terima kasih ya glenn lo baik banget
Aja lagi.
Udah tukang pijit, penjilat lagi.
Kok malah dia yang dapat pujian dari Opi?
Lihat aja lu ya. Lihat aja lu ya.